Ini adalah soto Madura, jadi tidak ada santan ya.
Di dalam kuahnya ada campuran rempah-rempah seperti jahe dan kunir.
Lalu dagingnya ada daging sapi, jeroan sapi, dan telur ayam rebus.
Gurih dan hangat di badan.
Diberi nama Soto Sulung Cak Suid karena depot soto ini terletak di Jalan Sulung Sekolahan 1A Surabaya.
Namanya sederhana, tapi rasa dan keberadaannya melegenda.
Soto sulung awalnya dijual keliling kampung pakai gerobak pikulan pada tahun 1950-an oleh sang bapak bernama Ari Zainal.
Soto Sulung kemudian menetap di Pasar Besar dan pindah ke Jalan Sulung.
Orang yang beli itu mungkin dulu kan tidak ada.
Soto, beli soto di Sulung mungkin gitu.
Kok jadi terkenal sampai soto sulung dibuat di mana-mana.
Padahal sini tidak buka cabang.
Resep soto yang digunakan turun-temurun tak pernah berubah hingga beberapa generasi.
Kuah yang menjadi favorit para pembeli menyimpan aneka rempah-rempah.
Seperti bawang merah, bawang putih, jahe, dan kunir.
Dagingnya pun empuk.
Pas, ya rasa kuahnya sama dagingnya pas.
Jadi dagingnya juga lembut.
Kuahnya juga ya agak asin-asin.
Cuman kan kalau dikombinasikan sama nasi sama dagingnya jadi klop.
Selanjutnya adalah soto ayam ambengan.
Ini adalah soto ayam Lamongan dan sama saja tidak menggunakan santan.
Yang membuat beda adalah koya.
Ini terbuat dari kerupuk udang pilihan dan digiling bersama bawang putih.
Kalau dicampur dalam kuah, rasanya lebih gurih dan kental.
Sesuai namanya, Soto Ayam Ambengan Pak Sadi berada di Jalan Ambengan 3A Surabaya.
Depot ini sudah berdiri sejak tahun 1970-an.
Awalnya, sang pemilik Pak Sadi berjualan soto keliling pakai rombong.
Hingga kini sudah ada 12 cabang di Surabaya.
Oh, nama jalan, Bu. Iya, nama jalan.
Nama Jalan Lambengan.

Kuah soto ayam Ambengan agak kental, apalagi jika ditambah koya.
Rempah-rempah mendominasi rasa kuah seperti kunir, bawang putih, jinten, kemiri, dan serai.
Campuran lauknya pun beragam, bisa pilih daging ayam, kulit, telur muda, dan jeroan.
Kuahnya itu loh, kuahnya tuh kental-kental.
Gimana karena kena apa namanya koyanya itu ya, sambelnya juga masuk, dagingnya juga nggak.
Dikit tapi banyak banget gitu ya, jadi beda banget.
Tiap daerah memiliki komposisi soto yang berbeda-beda, namun mudah diterima di lidah.
Kata so dan to itu kan bukan bahasa kita sebenarnya. Itu.
So itu dari rempah bumbu gitu, kemudian dengan itu daging.
Barto menambahkan, soto merupakan produk makanan akulturasi.
Seperti penggunaan bihun dalam soto Lamongan dan ikan bandeng.
Sebagai campuran dalam kuah.